Sekitar 2 bulan, salon kecantikan di kawasan Atlas Raya Kota Bandung ini tutup karena mewabahnya virus corona.
Pada saat penerapan PSBB proporsional Kota Bandung 2 minggu lalu, barulah salon ini kembali beroperasi dengan syarat dari pemerintah.
Seperti penggunaan masker, kacamata khusus, serta pengecekan suhu tubuh dan penyemprotan antiseptik bagi karyawan dan juga pelanggan.
Lebih dari 2 pekan beroperasi, salon ini mengalami penurunan pelanggan.
Di masa normal, dalam satu hari mereka bisa melayani lebih dari 50 orang.
Namun saat ini, salon ini hanya melayani 25 hingga 30 orang saja.
Selain menerapkan protokol kesehatan, para karyawan juga mendapat pelatihan dalam melakukan pelayanan di tengah pandemi.
Pada saat ini tentunya higienis itu menjadi hal yang penting.
Kemudian juga kita ada penyesuaian dalam beberapa perawatan.
Misalnya ada bagian-bagian yang.
Dari treatment yang harusnya begini, kita sesuaikan dengan kondisi gitu ya, kondisi yang sekarang.
Kemudian juga mengenai antrian juga kami hilangkan.
Jadi kami menggunakan sistem reservasi yang asalnya tamu boleh datang langsung ke sini, sekarang nggak bisa.
Semuanya harus reservasi dulu supaya tertib.
Di sininya tidak ada yang menunggu dan masuk satu persatu.
Hal yang sama juga diterapkan di salah satu tempat pangkas rambut atau barbershop di kawasan Dago, Kota Bandung.
Penata rambut wajib menggunakan masker dan face shield ketika melakukan pelayanan kepada pelanggan.
Selain itu, alat cukur juga dibersihkan menggunakan cairan khusus secara berkala.
Guna menghindari antrean, sistem reservasi diterapkan bagi pelanggan.
Dari bookingan mungkin lebih dibatasin.
Sama operasional kerja nggak boleh sampai terlalu malam.
Satu hari bisa berapa kepala, Pak?
Kalau sekarang mah paling banyak ya.
Per orangnya 7, sedikitnya 5.
Kalau total semua ya itulah per orangnya 5 aja.
Jadi sehari bisa masuk 15 apa 20.
Meski virus corona masih mewabah di Bandung, masyarakat tetap datang melakukan perawatan di salon atau pangkas rambut.
Mereka mengaku memiliki cara sendiri untuk memastikan tetap aman ketika menerima pelayanan.
Yang penting sih dari kitanya, kan kalau misalnya dari kitanya posisinya kita ke salon kita udah pakai masker.
Kebetulan masuk salon juga kan dikasih hand sanitizer tuh, kita langsung pakai.
Pulang ke rumah yang penting kita bersih aja sih, kita langsung mandi, ngelepas yang udah kita ganti, yang udah kita pakai dari luar, gitu aja sih.
Mau ke potong rambut lebih ke tempat-tempat yang udah menjalankan protokol dari pemerintah sih.
Setelah itu ya balik dari tempat cukur ya tinggal lebih ke mandi segala macam, bersih-bersih lah intinya kayak gitu.
Hampir sama dengan aturan yang diterapkan pada mal.
Salon kecantikan atau tempat pangkas rambut di Kota Bandung hanya bisa melayani 30% pelanggan.
Dari kapasitas pada saat penerapan PSBB proporsional ini.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.